Usai diterjang banjir lahar hujan Gunung Marapi.
Balai Pelaksanaan Jalan Nasional Provinsi Sumatera Barat.
Menurunkan 8 unit alat berat untuk memperbaiki Jalan Nasional Silayang.
Tahap awal, pengerjaan akan difokuskan pada normalisasi pinggiran sungai.
Yang tergerus lahar hujan.
Terjangan lahar hujan Gunung Marapi.
Menyebabkan jalan lintas nasional Silayang terputus total.
Balai Pelaksanaan Jalan Nasional BPJN Provinsi Sumatera Barat menyebut.
Kerusakan terjadi di 14 titik ruas Jalan Silayang.
Usai normalisasi pinggiran sungai rampung,
Barulah proses perbaikan jalan bisa dilakukan.
Alat yang kita turunkan sekitar 8 unit, alat ekskavator.
Arus air yang kondisi sekarang.
Jadi nanti kita akan alihkan dulu fungsi air ini.
Sehingga normal seperti semula.
Setelah itu baru bisa perbaikan jalannya kita tahap.
Setelah itu baru kita perbaikan jalan.